Berlokasi di Kecamatan Megamendung, Kabupaten Bogor, Jawa Barat,
Resort ini menawarkan pengalaman wisata unik dan menyenangkan.
Ada 117 kamar dan villa yang bisa dipilih untuk menginap.
Di antaranya villa dengan kolam renang pribadi.
Ada pula Gladiator Container dengan tema warna-warni.
Cocok bagi Anda yang hobi bersuah foto.
Meski berbentuk kontainer, penginapan dirancang menjadi dua tingkat sehingga menambah kesan mewah.
Di dalam kawasan resort ada kebun binatang mini yang bisa Anda kunjungi gratis.
Bahkan Anda bisa berinteraksi langsung memberi makan hewan.
Nih, ada wisatawan nih.
Ibu Fatia dari mana, Bu?
Ini ngajak wisata ke sini sama anak ya, melihat kebun binatang mini, gimana nih rasanya?
Liburan ya, mengedukasi anak juga supaya dekat dengan hewan.
jadi buat anda yang punya kebun binatang mini bisa lihat
Anak bisa berwisata keluarga bersama di sini supaya berinteraksi lebih dekat dengan hewan-hewan yang ada di sini.
Tuh, bisa kasih makan tuh.
Tuh, tuh, tuh. Ada rusa ya, rusa ya.
Ingin berpetualang? All Terrain Vehicle atau ATV bisa Anda jajal.
Wisatawan bisa berkeliling dalam area resort melalui trek yang disediakan.
Nah, ini.
jalan jalan men
jalan jalan men
Sesuai dengan namanya JSE Resort, ada satu wahana yang menjadi ikon di resort ini.
Off-road, waktunya berpetualang.
Waktunya naik bugi.
Off road menjadi salah satu wisata petualangan yang memacu adrenalin.
Resort ini memiliki trek off-road di lahan seluas sekitar 12 hektar.
Panjang lintasannya 800 meter dengan 12.
Yang bisa dipilih.
Fun off-road yang cocok untuk berpetualang.
Dan Jungle Off-Road yang didesain layaknya.
Bagi wisatawan yang tak bisa menyetir,
Tenang saja, setiap bugi.
Bisa disewa lengkap dengan.
Kang Dede, jadi untuk para pemula nih.
Yang belum pernah off-road.
Pakai kendaraan seperti ini apa tipsnya?
Tipsnya keahlian sih sebenarnya.
Kita keahlian dalam.
Dalam kemiringan kita harus.
Kalau kita nggak santai kita.
Dan harus gesit ya, karena
Beda sekali ya kontur jalanan.
Ketika kita menyetir di jalan raya pada umumnya.
Sama jalanan di trek off-road.
Seperti ini berbeda sekali. Jadi ketika
Ada jalanan miring, ada jalan bergelombang.
Harus gesit kiri kanan kiri kanan.
Kalau tidak, bisa saja.
Kendaraannya keluar dari jalur.
Atau trek ya. Kecepatannya ini maksimal.
Berapa? 20 km. 20.
km per jam. Yuk lanjut.
Trek dengan jalanan berair dan berlumpur.
Menjadi tantangan tersendiri.
Selama pandemi, pengelola menjamin.
Kebersihan setiap peralatan yang digunakan.
Untuk berwisata off-road.
Untuk kendaraan-kendaraan kita sendiri.
Selain apa, setelah setiap habis.
Pakai itu dicuci terus disemprot.
Disinfektan. Dan sebelumnya.
Juga ya seperti helm.
Terus ada protektor.
Seperti apa untuk elbow, untuk apa lutut.
Itu kita selalu semprot dengan
Jadi kita tidak.
Hanya di situ saja.
Disetir juga di kendaraan di bugi atau.
Untuk yang ATP kita juga selalu.
Semprot dengan mempergunakan disinfektan.
Pengelola telah merancang lintasan off-road.
Yang tak membahayakan.
Soal tadi perjalanannya gimana?
Jadi buat kami yang pemula.
Ya buat pengalaman dan belajar lah kita.
Treknya sangat menantang, bagus sekali.
Sip lah untuk.
Tadi kita ngelewatin lumpur-lumpur.
Dan itu sangat-sangat menantang buat kita.
Belum pernah aja sih gitu, pengalaman baru aja.
Sama apa sih?
Menyatu sama alam ya.
Jadi seru ya bareng keluarga ya.
Aneka menu lezat tersedia.
Gurame goreng kering.
Atau sup iga garang asam.
Ada pula minuman yang menyegarkan.
Bersantap di pinggir kolam renang seperti ini asik juga ya.
Mata dan perut termanjakan.
Tim Liputan CNN Indonesia.